Prestasi menggembirakan datang dari RSUD Dr. Sutomo, Surabaya.
Jika biasanya penanganan penyakit Parkinson hanya bisa dilakukan di luar negeri,
Namun kini rumah sakit milik Pemprov Jatim tersebut mampu menangani penyakit tersebut secara mandiri.
Minggu kemarin RSUD Dr. Sutomo melakukan operasi perdana penyakit Parkinson dengan sukses.
Para penderita penyakit Parkinson kini tak perlu lagi khawatir untuk bisa melakukan aktivitas normal.
Pasalnya Rumah Sakit Dr. Sutomo, Surabaya telah mampu melakukan operasi deep brain stimulation.
Dengan dukungan teknologi canggih berupa MRI atau Magnetic Resonance Imaging beresolusi tinggi.
Sehingga tim dokter dengan mudah bisa mendeteksi sel saraf yang mengalami penurunan.
Kelebihan lain dalam operasi Parkinson atau tremor ini.
Pasien dalam kondisi sadar penuh sehingga pasien bisa bermain gitar ataupun seruling.
Untuk membangkitkan motorik atau saraf pada bagian tangan yang tremor atau Parkinson.
Meski baru kali ini rumah sakit milik pemerintah ini melakukan operasi Parkinson dan tremor.
Namun rumah sakit ini dibantu dengan dokter-dokter ahli di bidang bedah dan syaraf.
Kalau dari aspek SDM, kita itu sudah ahlinya semuanya.
Kemudian alat baru kita kali ini, kita mendapatkan suatu alat yang super canggih seperti itu.
Sehingga bisa melihat, mendeteksi di mana tempat kelainan sekecil apa pun di situ.
Selain melakukan operasi, tim dokter Integrated Neurologi Unit RSUD.
Sutomo Surabaya juga akan melakukan terapi terhadap penyakit syaraf ini secara terintegrasi.
Salah satunya adalah tindakan stereotactic brain lesion.
Parkinson, pasien tremor itu minum obat tiap jam.
Itu akan sangat menyulitkan.
Dengan deep brain stimulation ini atau palidotomi atau talamotomi ini,
Harapannya bisa membaik kondisinya.
Jadi on sepanjang hari meskipun minum obat.
Jadi meningkatkan quality of life dari pasien itu sendiri.
Kabar gembiranya lagi, meski operasi Parkinson ini biayanya mahal, namun.
Bisa berlaku pada pasien BPJS.